Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Solihin akan memasuki babak akhir.
Ya, terdakwa perkara kematian Mirna ini, Jessica Kumala Wongso, akan menghadapi sidang putusan.
Atau vonis dari majelis hakim yang digelar hari ini.
Kasus yang dihadapi Jessica Kumala Wongso cukup menyita perhatian publik.
Semua berawal ketika Wayan Mirna Salihin meninggal.
Usai meminum kopi Vietnam yang dipesan Jessica di Cafe Olivier.
Pada 6 Januari 2016, hasil pemeriksaan dari Puslabfor Polri menunjukkan.
Mirna meninggal karena keracunan sianida.
Kasus pun berlanjut di persidangan.
Sidang perdana Jessica digelar pada 15 Juni 2016 di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tim jaksa penuntut umum membeberkan sejumlah dakwaan terkait keterlibatan Jessica atas kematian Mirna.
Namun dakwaan jaksa penuntut umum tersebut ditolak oleh Jessica dan tim kuasa hukumnya.
Sidang pembunuhan Mirna berlanjut hingga sidang ke-30.
Pada 17 Oktober 2016 yang lalu. Agendanya adalah mendengarkan replik jaksa.
Dalam replik, jaksa penuntut umum menyampaikan bantahan.
Atas pledoi yang sebelumnya disampaikan Jessica dan kuasa hukumnya.
Penuntut umum tetap meyakini Mirna tewas karena meminum kopi bersianida yang sengaja dimasukkan Jessica.
Setelah agenda mendengarkan replik jaksa digelar,
Sidang kasus pembunuhan Mirna kembali digelar pada 20 Oktober 2016.
Agendanya adalah mendengarkan duplik atau jawaban replik dari jaksa penuntut umum.
Dalam duplik, tim penasehat hukum Jessica menyebut kelemahan JPU yang tidak bisa menghadirkan barang bukti atau saksi.
Yang menunjukkan atau melihat Jessica menaruh racun cyanida dalam kopi yang diminum Mirna.
Kini persidangan kasus pembunuhan Mirna akan memasuki babak akhir.
Hakim akan membacakan putusan mereka pada hari ini.
Sebelumnya, Jessica dituntut 20 tahun penjara karena diyakini terbukti melakukan pembunuhan berencana.
Kini nasib Jessica tinggal menunggu ketukan palu majelis hakim.